Diambil paksa keluarganya pada Rabu 3 Juni 2020.
Saya minta kepada semua petugas saya untuk jangan terlalu bereaksi.
Jangan terlalu, ya edukasi saja, terangkan dengan baik.
Tapi karena keluarga sudah sangat emosional, memaksa masuk.
Dia merusak yang lain.
Dia masuk, malah dia dobrak pintu ICU.